Dan langsung saja kita menuju gedung Bawaslu Jakarta untuk mendengarkan putusan sengketa Partai Bulan Bintang. Saudara Sukmo Harsono, LO PPW dengan KPU. Terima kasih, Yang Mulia. Termohon dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majelis yang kami hormati, pemohon yang kami hormati, termohon KPU hadir, saya Hasyim Asy'ari anggota KPU beserta Saudara Pramono Ubed Tantowi. Kami hadir didampingi kuasa
Bagas Irwan Putra, Saudara Umi Kulsum, Saudara Devi Andriani, Saudara Fatmawati. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada termohon. Kami bacakan putusan nomor register permohonan 008 garing PS rek garing Bawaslu garing 2 Romawi garing 2018.
Demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Badan Pengawas Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Memeriksa dan menyelesaikan sengketa proses pemilu, menjatuhkan putusan sebagai berikut.
A. Bahwa Badan Pengawas Pemilihan Umum telah mencatat dalam buku register penyelesaian sengketa proses pemilihan umum.
Profesor Dr. Yusril Ihza Mahendra SH MSc.
Nomor KTP, alamat, tempat tanggal lahir, pekerjaan sebagaimana tertulis dan dianggap dibacakan.
Nama Insinyur Arfiansyah Nur MSI.
Nomor KTP, alamat, tempat tanggal lahir, pekerjaan, jabatan, sebagian telah dibacakan.
Dan dianggap terbaca.
Bertindak untuk dan atas nama masing-masing dalam jabatannya.
Sebagai Ketua Umum dan Sekretaris Jenderal.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Bulan Bintang.
Berkedudukan di Jalan Pasar Minggu Raya, KM 18, nomor 1B, Jakarta Selatan.
Dalam hal ini memberikan kuasa kepada.
Kesemuanya berkewarganegaraan Indonesia.
Dan konsultan hukum.
Beralamat di 88 at Casablanca Office Tower.
Tower A, lantai 19, Kota Kasablanka.
Jalan Kasablanka Kavling 88 Kuningan, Jakarta Selatan.
Berdasarkan surat kuasa khusus nomor A.
Garis hubung 555 garing DPP.
tanggal sembilan belas februari dua ribu delapan belas
Dan surat kuasa khusus tambahan nomor A.
Garis hubung 556 garing DPP.
tanggal dua puluh lima februari dua ribu delapan belas
Bertindak baik sendiri-sendiri.
Untuk dan atas nama pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai pemohon.
Dalam hal ini mengajukan.
Permohonan penyelesaian sengketa.
Proses pemilihan umum.
Atas keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Republik Indonesia nomor 5.
Garis hubung KPT.
Tentang penetapan partai politik.
Peserta pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
tanggal tujuh belas februari dua ribu delapan belas
Arif Budiman SSSIP.
MBA dalam kejabatan sebagai Ketua.
Komisi Pemilihan Umum.
Republik Indonesia bertindak untuk dan atas nama.
Komisi Pemilihan Umum.
Komisi Pemilihan Umum.
Yang berkedudukan di Jalan Imam Bonjol.
Kota Jakarta Pusat.
Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Dalam hal ini memberi kuasa kepada.
Syarif Hidayatullah SHMBA.
Samsudin Selawat Pasilete.
Sigit Nurhadi Nugraha.
Budi Rahman, SH.
Bambang Sugiran SH.
Kesemuanya berkewarganegaraan Indonesia.
Para advokat dan asisten advokat.
Pada kantor hukum.
Di Jalan Pangli.

Nomor.
47 Kebayoran.
dan di jalan imam bonjol
Jakarta Selatan.
Yang.
dan di jalan imam bonjol

para advokat dan asisten advokat

pada kantor hukum
di jalan panglima polim empat
di jalan panglima polim empat
di jalan panglima polim empat
54 garing.
03.
berdasarkan surat puasa khusus

garing dua rumah

Untuk dan atas nama.
Dalam buku register.
Permohonan penyelesaian sengketa.
Proses pemilihan umum.
Garing 2 Romawi.
tanggal dua puluh satu maret
Membaca permohonan pemohon.
Mendengar keterangan pemohon.
Membaca jawaban termohon.
Mendengar keterangan termohon.
Pemohon dan termohon.
Membaca kesimpulan pemohon dan termohon.
Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Telah memeriksa permohonan.
Dengan hasil sebaik.
nanti persilakan pak ries
Mohon
tema pertimbangan hukum
kewenangan badan pengawas pemilihan umum
Kewenangan Badan Pengawas Pemilihan.
Umum dianggap sudah dibacakan.
Kedudukan hukum dianggap sudah dibacakan.
Tenggang waktu pengajuan permohonan dianggap sudah dibacakan.
Pendapat majelis persidangan dalam eksepsi menimbang bahwa perubahan permohonan pemohon dilakukan sebelum pembacaan permohonan pemohon dan jawaban termohon.
Maka majelis berpendapat perubahan permohonan yang dilakukan oleh pemohon tidak bertentangan dengan hak termohon.
Dan termohon masih mendapatkan kesempatan yang sama untuk menjawab perbaikan permohonan.
Sehingga majelis berpendapat bahwa majelis dapat memeriksa perubahan permohonan pemohon.
Dengan demikian, eksepsi termohon mengenai perbaikan permohonan ditolak.
Dalam pokok permohonan.
Menimbang majelis persidangan setelah memeriksa secara seksama bahwa keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Nomor 58/PL 01.1 KPT garing 03 garing KPU garing 2 2018 merupakan keputusan tertulis yang menimbulkan akibat hukum kepada pemohon a quo.
Menimbang bahwa setelah dilakukan mediasi penyelesaian sengketa proses pemilu.
Tidak tercapai kesepakatan.
Maka proses penyelesaian sengketa dilanjutkan pada proses adjudikasi untuk memeriksa dan memutus perkara akuo oleh majelis persidangan.
Menimbang bahwa yang menjadi pokok permohonan aku adalah tidak ditetapkannya Partai Bulan Bintang.
Sebagai peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota tahun 2019.
Menimbang bahwa tidak ditetapkannya Partai Bulan Bintang sebagai peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota tahun 2019.
Dikarenakan tidak memenuhi syarat berdasarkan hasil verifikasi faktual di Kabupaten Manokwari Selatan, Provinsi Papua Barat.
Menimbang bahwa majelis telah mendengar keterangan pemohon, termohon, serta keterangan saksi dan ahli yang diajukan oleh.
Yang diberikan tanda bukti T1 sampai dengan bukti T24.
Bahwa setelah memeriksa secara seksama permohonan pemohon beserta bukti-bukti yang telah diajukan beserta keterangan saksi dan ahli, majelis selanjutnya menyatakan bahwa persoalan yang harus dijawab dalam permohonan a quo adalah.
Apakah verifikasi faktual terhadap Partai Bulan Bintang di Kabupaten Manokwari Selatan, Provinsi Papua Barat benar telah dilaksanakan pada tanggal 7 Januari 2018 dan memberikan syarat status memenuhi syarat yang dituangkan dalam berita acara nomor 02 PL 011 BA garing 9211 garing KPU.
Apakah verifikasi faktual pada tanggal 6 Februari 2018 terhadap Partai Bulan Bintang di Kabupaten Manokwari Selatan, Provinsi Papua Barat yang dilaksanakan pasca putusan Mahkamah Konstitusi nomor 53 garing PUU garis
Datar 15 garing 2017 tertanggal 11 Januari 2018 yang memberikan status belum memenuhi syarat yang dituangkan dalam berita acara nomor 05 garing.

satu apakah verifikasi faktual pada tanggal sepuluh febuari dua ribu delapan belas dan memberikan syarat status memenuhi syarat yang dituangkan dalam berita acara nomor dua pr satu bring seribu satu dan memberikan syarat status memenuhi syarat yang dituangkan pada tanggal sembilan januari dua ribu delapan belas
2018 yang telah memberikan status memenuhi syarat untuk Partai Bulan Bintang yang dituangkan dalam berita acara nomor 02 garing PL 011 BA 9211 KPK.
TN 1 2018 tertanggal 9 Januari 2018.
Menimbang bahwa sesuai dengan ketentuan pasal 56 Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 11 Tahun 2007.
Yang menyatakan bahwa KPU garing KIP Kabupaten Kota yang dibentuk setelah tahapan verifikasi partai politik.
Pada pemilu terakhir melakukan penelitian administrasi dan verifikasi faktual terhadap.
Dan B. Keanggotaan partai politik paling sedikit 1.000 orang atau 1/1000 dari jumlah penduduk.
Menimbang bahwa berdasarkan ketentuan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2017.
Maaf, Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Tentang pembentukan Kabupaten Manokwari Selatan di Provinsi Papua.
Otonomi baru.
Menimbang bahwa KPU Kabupaten Manokwari Selatan.
Telah melakukan verifikasi faktual domisili kantor.
Pada tanggal 7 Januari 2018.
Bertempat di Sekretariat Kantor DPC Partai Bulan Bintang.
Yang beralamat di Jalan Sujarwo Condro Negoro, SH, Desa Abreso, Distrik Ransiki,
Dan dinyatakan memenuhi syarat.
Dilakukan dengan cara bertemu langsung.
Dan memastikan bahwa ketua, sekretaris, dan bendahara.
Yang tercantum dalam SK kepengurusan DPC Partai Bulan Bintang.
Adalah yang diketahui sebagai orang yang sama secara faktual.
Oleh KPU Kabupaten Manokwari Selatan.
Dan hasilnya memenuhi syarat.
Terhadap keanggotaan Partai Bulan Bintang.
Dilakukan dengan cara.
Pengurus Partai Bulan Bintang.
Mengumpulkan anggotanya di kantor sekretariat.
Partai Bulan Bintang.
Sejumlah 68 orang.
Kemudian dilakukan verifikasi faktual.
Dengan mencocokkan antara KTA dengan KTP.
Dan didapatkan 51 orang.
Yang memenuhi syarat.
Menimbang bahwa hasil verifikasi faktual.
Yang dilakukan pada tanggal 7 Januari 2018.
Telah dituangkan dalam berita acara.
KPU Kabupaten 1.
Yang ditetapkan dalam berita acara.
Hasil verifikasi faktual.
Kepengurusan, keterwakilan perempuan.
Domisili kantor.
Dan keanggotaan partai politik.
Calon peserta pemilu tingkat kabupaten kota.
Pleno.
Kabupaten Manokwari Selatan.
Pada tanggal 9 Januari 2025.
Menimbang bahwa berdasarkan
kpu kabupaten satu dua ribu delapan belas
Domisili kantor tetap.
Dan keanggotaan Partai Bulan Bintang.
Dinyatakan memenuhi syarat.
Hasil verifikasi yang dilakukan.
Pada tanggal 7 Februari 2018.
Dalam berita acara.
PL 011 BA 9211 KPU Kabupaten 1 2.
Tindakan yang sah.
Dan patut diterima.
Sebagai sebuah kebenaran.
Mohon maaf, saya bacakan.
Yang dilakukan pada tanggal
tujuh januari dua ribu delapan belas
Sebelum putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang dituangkan dalam berita acara.
kpu kabupaten satu dua ribu delapan belas
Merupakan tindakan yang sah.
Dan patut diterima sebagai sebuah kebenaran.

Dikarenakan dilakukan oleh.
Pejabat yang berwenang.
Yaitu KPU Kabupaten Manokwari Selatan.
Verifikasi dan penetapan.
Partai politik peserta pemilu pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat.
Daerah yang pada pokoknya.
Bahwa KPU garing KIP Kabupaten Kota.
Melakukan verifikasi faktual.
Setelah menerima dokumen.
Hasil penelitian administrasi.
Dan meneliti dokumen persyaratan.
Keanggotaan partai politik.
Bahwa verifikasi faktual.
Yang dilakukan oleh KPU Kabupaten Manokwari Selatan.
Sesuai dengan tata cara.
Dan mekanisme yang diatur dalam.
PKPU nomor 11 tahun 2017.
Dan penetapan partai politik peserta pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Yang pada pokoknya.
KPU garing KIP Kabupaten Kota.
Melakukan verifikasi faktual.
Dilakukan dengan cara.
Mendatangi kantor tetap pengurus partai politik.
Tingkat kabupaten kota.
Dan menemui anggota partai politik.
Untuk mencocokkan kebenaran.
Dan kesesuaian dengan identitas anggota.
Dengan materi yang mencakup.
bagi kpu garing kip kabupaten kota
Sebagaimana diatur dalam pasal 34 ayat 2.
pkpu nomor sebelas tahun dua ribu tujuh belas
2017 tentang.
Dan penetapan partai politik peserta pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Yang pada pokoknya menyatakan bahwa.
Verifikasi faktual dilakukan untuk
yang digunakan dengan
dan pergantian anggota
Kebenaran persyaratan partai politik yang meliputi jumlah dan susunan kepengurusan partai politik di tingkat kabupaten kota atau sebutan lain.
Sampai dengan tahapan terakhir pemilu dan keanggotaan partai politik paling sedikit 1.000 orang atau 1/1000 dari jumlah penduduk pada setiap kepengurusan partai politik di tingkat kabupaten kota.
Menimbang bahwa berdasarkan pertimbangan di atas, majelis berpendapat bahwa tindakan KPU dalam melakukan verifikasi faktual dan menerbitkan berita acara 02 garing PL 011 BA 9.
KPU Kabupaten 1 2018 merupakan tindakan yang sah menurut hukum dan keputusan yang dihasilkan adalah keputusan yang sah atau rechtmatig.
Berita acara yang dihasilkan adalah sah menurut hukum serta tetap berlaku sepanjang tidak pernah dibatalkan.
Menimbang pada tanggal 11 Januari 2018 terbit putusan Mahkamah Konstitusi nomor 53 garing PU 15.
Yang membatalkan frase telah ditetapkan dalam pasal 173 ayat 1 dan seluruh norma pasal 173 ayat 3.
Pada pokoknya, putusan Mahkamah Konstitusi tersebut memerintahkan KPU untuk melakukan verifikasi faktual ulang kepada seluruh partai politik peserta pemilu.
Menimbang bahwa untuk menindaklanjuti putusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
kpu menerbitkan peraturan komisi
Menerbitkan Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 6 tentang pendaftaran, verifikasi, dan penetapan partai politik peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Menimbang bahwa pasal 50 ayat 1 PKPU nomor 6 tahun 2018 tentang pendaftaran, verifikasi dan penetapan partai politik serta peserta pemilihan umum anggota DPR dan DPRD menegaskan proses dan
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
Menimbang bahwa ketentuan pasal 50 ayat 1 PKPU nomor 6 tahun 2018 dimaksud verifikasi administrasi dan verifikasi faktual terhadap Partai Bulan Bintang yang dilakukan oleh KPU Kabupaten Manokwari Selatan berdasarkan
Berdasarkan Undang-Undang Pemilu dan PKPU nomor 11 tahun 2017 tentang pendaftaran, verifikasi dan penetapan partai politik peserta pemilihan umum anggota DPR dan DPD, maaf, dan DPRD, dan hasilnya menyatakan partai.

Menimbang bahwa setelah putusan Mahkamah Konstitusi nomor 53 garing PU garing 15 2017 diikuti dengan pembentukan PKPU nomor 6 tahun 2018 tentang pendaftaran, verifikasi dan penetapan partai politik peserta pemilihan umum anggota DPR dan DPRD, KPU Kabupaten Manokwari Selatan melakukan verifikasi faktual terhadap

menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah

Otonomi baru sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2013 tentang pembentukan Kabupaten Penukal Arab Lematang Ilir atau Pali dan Kabupaten Kolaka Timur Provinsi Sulawesi Tenggara yang juga merupakan daerah otonomi baru sesuai dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2013 tentang pembentukan Kabupaten Kolaka Timur tidak dilakukan verifikasi faktual terhadap partai.
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah

Pemilu, penyelenggara pemilu harus melaksanakan pemilu berdasarkan pada ajas sebagai
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah

menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
Provinsi dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota 2019 terbatas pada diktum kedua yang menetapkan Partai Bulan Bintang tidak memenuhi syarat sebagai peserta pemilihan umum, anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Provinsi dan Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Kota tahun 2019. 4. Memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum untuk menetapkan Partai Bulan Bintang sebagai partai politik peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
menimbang bahwa pasal lima belas ayat satu pkpu no enam tahun dua ribu delapan belas tentang pendaftaran verifikasi dan pendatapan partai politik peserta pemilihan umum anggota dewan perwakilan rakyat daerah
Dari keputusannya tadi, sidang adjudikasi yang diputuskan oleh Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia yang pertama mengabulkan seluruh permohonan dari Partai Bulan Bintang, kemudian membatalkan keputusan KPU yang membatalkan PBB sebagai peserta pemilu.
Kemudian Bawaslu Republik Indonesia juga meminta atau memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum untuk menjadikan.
PBB sebagai partai peserta pemilu 2019. Dan yang terakhir tadi yang dibacakan oleh Ketua Bawaslu Adan bahwa KPU harus memenuhi atau harus mengikuti keputusan yang sudah dibuat oleh Bawaslu tadi.
Kami ulangi sekali lagi, dengan keputusan sidang adjudikasi PBB ini berarti hal ini menandakan atau memutuskan bahwa Partai Bulan Bintang yang sebelumnya tidak lolos verifikasi faktual oleh KPU.
Akhirnya bisa mengikuti pemilu dua ribu.
Tapi kami belum mendapatkan lagi konfirmasi dari KPU apakah Bawaslu atau maksud kami PBB akan mendapatkan nomor urut 19 misalnya setelah partai-partai yang sudah ditetapkan sebelumnya.